Panitia peringatan Hari Santri yang akan digelar pada 27 Oktober di Surabaya dipastikan tidak mengundang Menteri Agama Fahrul Razi.
Sejumlah kalangan menilai tidak diundangnya Razi berkaitan dengan kritik dari Nahdlatul Ulama atas penunjukannya sebagai Menteri Agama.
Kritik paling keras atas penunjukan Fahrul Razi sebagai Menteri Agama memang dilontarkan Nahdliyin di Jawa Timur.
Pengkritik menganggap Farhul sama sekali tidak memiliki latar belakang keagamaan yang kuat.
Apalagi mereka menganggap Menteri Agama menjadi jatah dari Nahdlatul Ulama.
Tidak diundangnya Fahrul Razi karena pensiunan tentara itu bukan seorang santri.
Namun Ketua Panitia Peringatan Hari Santri, Kiai Haji Abdus Salam Sokip tetap mempersilahkan Fahrul Razi jika datang dan berkenan datang.
Rencananya Wakil Presiden Maruf Amin datang mengikuti acara peringatan Hari Santri ini.
Forkompimda kenapa kita undang? Karena kan mitra kita di PWNU.
PWNU itu kan mitranya Forkompimda Jawa Timur.
Kemudian Forkopimda Kota Surabaya, karena ini acara tempatnya di Surabaya, tentu secara etika kita mengundang beliau-beliau.
Untuk pusat itu kan mitra dari PBNU, bukan dari PWNU.
Sehingga tokoh-tokoh nasional, tokoh pusat yang kita undang ya yang ada kaitannya dengan Hari Santri.
Dan mohon maaf yang tahun kemarin ketika ada santri di Jawa Timur, istighosah dan apa namanya kirap santri.
Itu Menteri Agama juga kita tidak undang.
Tapi beliau hadir itu karena ikut dengan Presiden.